Anggota Komisi 11 DPR RI dari fraksi PDI Perjuangan mengaku tidak kaget dengan adanya temuan aliran dana bagi desa fiktif.
Seperti yang disampaikan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Politikus Partai PDI Perjuangan ini menilai praktik seperti ini bukanlah yang pertama kali terjadi.
Hendrawan Supratikno yang juga merupakan Wakil Ketua Badan Akuntabilitas Keuangan Negara ini
Menilai adanya dana fiktif bukanlah hal yang baru pertama kali terjadi.
Untuk itu pihaknya menilai pengendalian dari internal perlu ditingkatkan melalui aparat pemerintahan.
Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan, serta oleh auditor eksternal yakni Badan Pemeriksa Keuangan.
Meski belum menjelaskan secara detail, DPR juga memastikan akan berkoordinasi dengan Pusat Kajian Keuangan Negara.
Untuk mempelajari hal ini.
Penjelasannya tidak banyak ya soal dana desa yang penggunaannya tidak jelas.
Itu sebabnya dikategorikan.
Sebagai dana desa yang dalam tanda petik fiktif ya.
Tetapi soal ini kan bukan soal yang baru dalam rapat dengan BPJS sebelumnya.
Kita mendengar bahwa dari 30 juta peserta ada kurang lebih 17, bahkan lebih ya, sekitar 20 juta yang setelah disisir.
Ternyata terjadi duplikasi dan tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Saya kira jangan terlalu.
Seperti orang terkejut saja.
Fiktif-fiktif ini kan biasa dalam permainan pembobolan anggaran.
Itu yang justru harus kita cermati.
Itu sebabnya tugas inspektorat pemeriksaan ya baik aparat pemerintah yang mengawasi itu.
Terus BPKP, ya, sistem pengendalian internal, kemudian BPK sebagai audit eksternalnya yang harus memeriksa terus.
Sebab kalau tidak, siapa sih orang yang tidak suka?
Mendapatkan dana lebih besar.